Bayangkan loh, kalau ini kita pikirkan, loh kok bisa mengekstraksi keadaan itu di dalam penjara.
Sehingga kita sudah ada konsepnya, tinggal mau ndak dilaksanakan.
Guna mewujudkan jalan ini, lalu Bung Karno menginisiasi membuat sebuah pola.
Kalau bikin baju kan ada polanya. Pembangunan nasional semesta dan berencana.
Orang selalu bilang, karena waktu zaman Pak Harto ditiadakan, disembunyikan.
Lalu saya buka salahnya bapak saya apa toh kan gitu.
Padahal ini dibuat untuk konsep masa depan itu melalui pendekatan ilmiah.
Itu melibatkan lebih dari 600 doktor loh.
Bukan dokter, doktor. Jadi ilmuwan-ilmuwan, akademisi, saintik.
Dapat dipertanggungjawabkan dari berbagai disiplin ilmu.
Dan semangat dan pola dasar pembangunan tersebut selalu aktual.
Misalnya apa? Terkait pentingnya penguasaan ilmu-ilmu dasar.
Membangun kedaulatan pangan, energi, kesehatan rakyat.
Hingga penguasaan teknologi yang menopang industri maju.
Kedaulatan pangan hanya didengung-dengungkan dalam kenyataannya.
Dengan selalu alasan tidak mencukupi, selalu import, import, import, import, import.
Saya bukannya tidak setuju kalau harus impor.
Tapi harus ada yang namanya sebuah kekuatan.
Bagaimana kita jangan import.
Karena pertanyaannya seperti nanti kalau problem beras.
Pangan karena global warming, lalu sulit. Kita mau nyari makanannya dari mana?
Itulah instruksi saya yang namanya 10 tanaman ditanam.
Nanti jangan loh kalau wis nggak ono pangan.
Energi ada bisa banyak.
Potensinya yang belum digunakan.
Angin, air, surya, dan lain sebagainya.
Kesehatan rakyat tadi di dalam sikap politik.
Masa sih orang mau pinter aja suruh bayar mahal?
Berapa gelintir sih yang orang kaya?
Dibandingkan kalau yang namanya warga negara kita yang masih belum berpunya.
Hingga penguasaan teknologi yang menopang industri maju.
Kemarin kapan saya bilang di Pulau Bali saya paksa Pak Gubernurnya FGD.
Ini udah mulai gereneng-gereneng kekurangan air loh.
Karena orang volumenya segitu.
Oh, selalu alasannya tourism.
Tapi kan terukur dengan kecil pulaunya.
Ini enggak, ayo diantem ya bang.
Lalu rakyatnya nanti kan kasihan, tidak menikmati.
Yang datang turis, turis asing.
Jadi napas pulaunya itu ada, tidak tertekan gitu.
Ini semua pikirannya adalah tourism.
Karena tourism itu juga bagi kehidupan rakyat kita, bukan terbalik.
Dan ini sebagai model.
Jadi di nanti kalau pilkada.
Itu tidak ada, kan harus bikin visi misi.
Kalau ada yang tidak setuju, tidak jadi.
Kami yang akan membuat visi misinya.
Dan itu harus dijalankan.
Dan itu sampai visi sama kepala desa.
Kalau dari lain saya nggak mau urusin.
Tapi kalau dari kita tidak seperti sekarang.
Belang bonteng.
Wih, kok pinter ya kamu bikin visi, misi.
Yang lucunya kan dia hebat nih.
Ini kan pakai konsultan, Bu.
Kalau masih gitu enggak dah.
Saya ambil dari pola pembangunan.
Apakah dapat dipertanggungjawabkan?
Jadi dapat dipertanggungjawabkan.
Tapi begitu Pak Harto.
Katanya buatan Bung Karno.
Ya zaman Bung Karno memang.
Tapi yang buat tuh 600 dokter.
Supaya di Bali itu.
Terus orangnya mengkerut gitu.
Nggak cinta pada negeri kita.
Tahu-tahu nanti kalau udah datang ke Bali.
Saya udah marah tuh sama Pak Koster.
Kafe-kafe dibiarin kayak jamur aja.
Saya ini manusia bertanggung jawab.
Jadi sukarelawan di Pamardisiwi.
Ini kepala katanya panas dan apa.
Itu bentur-benturkan ke tembok loh.
Kalau sudah masukin ke apa namanya?
Kalau udah ini malah pakai ini loh.
Pakai apa itu batu es.
Untuk melawan katanya panas, panas sekali.
Loh kok gitu seneng ya?
Nah, konsepsi negara paripurna.
Kalau pada waktu itu.
Saya akan terus berpikir.
Diambil oleh Pak Harto.
Sehingga nanti ada jawabannya.
Hal yang bisa dijadikan.
Beliau kirim surat sama saya.
Untuk bikin 100 tahun lagi.
Orangnya itu kan 1, sekarang katanya.
Gini aja kok masih morat-marit.
Kelima-limanya benar-benar dipahami.
Haruskah ada yang dibetulkan?
Ataukah ini sudah baik?
Dibuat lagi. Tapi apa?
Konsep besarnya itu ada.
Pak Said sama Pak.
Don udah pergi ya?
Akan berangkat ke Korsel.
Realita utang kita tuh berapa toh?
Kan karena pernah presiden toh. Hitung.
Jadi apalagi yang dicari?